Malam jam 7 aku jemput ya, Tante, ya.
Nanti tante tinggal duduk anteng, cakep, habis itu nyampe terus ngajar.
Ya tante ya, ntar pulangnya aku anterin lagi kok, Tante.
Ya udah deh.
Nah, gitu dong Tante. Ya udah nanti malam jam 7 aku jemput ya.
Ya, begitu deh, begitu. Boleh, boleh ya. Boleh kan?
eh sini sini
Sini, sini. Coy, kita latihan, coy. Ya, ngerti nggak ya?
Bentar, bentar. Balas SMS dulu sekali ya.
Ilah masih aja.

Siap kalah lo.
Kesempatan gue nih.
Waktu itu kan dia pernah meres gue.
Jadi ada kesempatan buat lampiasin kesel gue.
Kita pantun dulu gimana?
Ntar kita pantun juga.
Beli ikan dari mari ke Bekasi.
Artinya? Jauh amat, di Muara Baru banyak.
Ikan teri sekontainer.
Udah jangan banyak basa-basi. Ayo lawan gue. Ready. Ha. Ha. Ya.
Kok lo beneran sih, Yan?
Ini kan pura-pura.
Capek beneran, Dok.
Kan skenario nya emang begitu.
Gue itu harus menang.
Karena gue dari pihaknya Pak Amir.
Pak, Pak, Pak.
Lo harus kalah, Yan.
Tanya aja sama Babe Jupri atau Pak Amir.
Emang begitu? Emang saya harus kalah?
Kamu kalah, Yan.
Sendirian sih?
Begitu dong, Pak.
Saya harus menang, Pak.
Masa Boy sama Haikal menang?
Saya kalah sendiri.
Kalau gitu saya pindah aja ke pihak keluarga Ibu Dona.
Biar saya menang.
Lu pengennya menang sendiri lu, Yan.
Bukan pengen menang sendiri ya.
Tapi ini soal gengsi.
Iya, tapi masalahnya tadi udah begitu skenarionya, Yan.
Tapi nggak bisa begitu.
Masa gue yang kalah?
Gua gak mau ah.
Kalau gitu gue gak ikutan deh.
Eh, Yan.
Gitu aja ngambek kayak bocah.
Ya nolongin Pak Amir lah sekali-sekali.
Pak Amir nikahnya sekali seumur hidup kan?
Ya kalau nggak ada halangan.
Ya sekali dong.
Buat ngebalas kebaikan Pak Amir selama ini buat kita.
Tau lu, Yan.
Kan cuma pura-pura.
Bukan gitu, Boy.
Ini masalahnya harga diri.

Terus kalah sama buntelan kentutnya.

gue gak terima lah
oh harga diri
Kalau emang harga diri.
Lu ikut lomba kayak Boy yang gede sekalian.
Yang kelas nasional.
Lokal lu kira wartel.
Jadi mau nggak, Yan?
Mau kok, Pak, dia.
Saya mau lah, Pak.
Demi Pak Amir apa pun saya lakukan, Pak.
Tapi ingat, Pak.
Prasmanan saya boleh bungkus buat mak saya dulu.
jangan kata prasmanan ya
Jangan kata prasmanan.
Dengannya.
Tenda sama kursi-kursinya saya bungkus buat kamu.
Ini gue seolah-olah kalah nih ya.
Biar cepet dikenyot aja, Dok.

Gimana ya caranya?
Tante Farah kan lulusan pesantren.
Habis itu ilmu agamanya bagus.
Gue suruh Tante Farah ngajarin aja ngaji.
Sama agama Islam.
Tapi oke gak ya?
Ini lagi belajar buat SPMB dan lain-lain gitu deh.
Pokoknya sekarang gue pengen nyampein ide brilian gue.
Yang jelas gue hari ini akan mempertemukan papi lo dan tante gue.
Soalnya gue mau nyuruh Tante Farah buat ngajarin lo ngaji yang baik dan benar nanti malam di rumah lo.
Wah, boleh banget tuh, Sin. Oke.
Terus gimana, Tante Farah udah mau?
Gue belum telepon dia.
Reva, lo tenang aja, oke? Pokoknya abis ini gue langsung telepon dia, oke?
Oke deh, jangan lupa ya kabarin Tante Farah mau atau enggak.
Semoga aja Tante Farah mau biar lancar semuanya.
Oke, sekarang telpon Tante Farah.
Halo, Assalamualaikum. Ya, Cindy.
Waalaikumsalam Tante Farah. Lagi sibuk gak?
Ya namanya juga orang kerja sih, ya pasti sibuk lah. Ada apa ya?
Soalnya Cindy mau minta tolong lagi nih sama Tante Farah.
Cindy mau minta tolong Tante Farah buat ngajarin.
Reva ngaji nanti malam di rumahnya.
Aduh, Sin, kamu ini mau ngapain lagi sih? Gak mau ah.
Tante, kalau sharing ilmu tuh pahalanya gede loh.
Aku juga sekalian nanti malam mau ikutan belajar ya, Tante ya.
Iya, iya sih kalau sharing ilmu ya. Tapi kalau harus ke rumahnya Reva, aduh, di rumah kamu aja lah, Sin. Bisa.

Tante tuh gak tahu sih papinya Reva tuh posesif banget sama Reva. Reva tuh gak boleh keluar rumah selain buat sekolah.
Tante bayangin. Makanya Tante ya, gak apa-apa ya Tante di rumah Reva ya Tante ya.
Nanti malam jam 7 aku jemput ya, Tante ya. Nanti Tante tinggal duduk anteng, cakep, habis itu nyampe terus ngajar.
Ya tante ya, ntar pulangnya aku anterin lagi kok tante. Ya.
Ih, Tante, ayo dong Tante, please ya, Tante, please ya, please.
Yaudah deh.
Nah, gitu dong Tante. Ya udah nanti malam jam 7 aku jemput ya.
Oke kalau gitu, Sin. Nanti kalau ada perubahan kamu kabarin tante aja ya.
Oke tante, pasti pasti pasti. Makasih ya tante. Assalamualaikum.
Halo, Re. Tante Farah oke dong.
Wah, cocok kalau kayak gitu.
Tapi ntar gue telepon lagi ya, soalnya gue harus mastiin dulu nih ke bokap gue.
Dia pulangnya jam berapa, terus kira-kira kemaleman atau enggak. Ya pokoknya gue harus pastiin dulu lah.
Ih, yaudah Gi, sana lo telepon bokap lo dulu. Oke, kabarin ya.
Oke deh, bentar ya.
Halo Pi, Papi lagi di kantor ya? Nanti Papi pulangnya jam berapa? Makan di rumah kan?
Kalau menurut papi mungkin pada maghrib lah pulang sampai apartemen sekitar jam 7.30.
Tapi kalau kamu memang mau menyiapkan makanan, boleh.
Sebentar, sebentar. Kayaknya nggak perlu deh, biar papi beli di jalan aja.
Tapi Pi, Bi Surti kan udah masak.
Oke, kalau gitu nanti kita makan bareng ya, sayang.
Oke, kalau gitu Reva tunggu ya, Pi. Selamat bekerja.
Ya elah, bingung banget itu sama mamanya si Ian tuh si Romlah.
Kadang-kadang suka kayak jelangkung di mana-mana muncul nongol, blep blep begitu.
Orang gak diundang tiba-tiba nongol aja itu.
Yang penting sekarang udah ketemu Rambonya Akil.
Mukanya sih ya jelek-jelek gimana gitu.
Nggak ada bule-bulenya acan.
Tapi badannya bikin geremut-geremut gimana?